Presiden Joko Widodo mengakhiri puncak acara konferensi tingkat tinggi istimewa ASEAN Australia 2018.
Yang digelar di Sydney, Australia pada Minggu waktu setempat.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengatakan ada tiga agenda utama yang dibahas dalam sidang paripurna.
Mengenai sejumlah hal yang terjadi di ASEAN dan Australia hingga dunia.
Ancaman terorisme di kawasan menjadi perhatian serius bagi seluruh pemimpin negara peserta KTT Istimewa ASEAN Australia.
Agenda lain yang dibahas ialah mengembangkan kontribusi Australia dengan negara-negara ASEAN dan kerjasama di bidang ekonomi.
Selanjutnya, rombongan Presiden Jokowi akan melanjutkan perjalanan menuju Wellington, Selandia Baru dalam rangka kunjungan kenegaraan.
Satu adalah Australian engagement, dalam artian bagaimana ASEAN melihat Australia dalam mengembangkan kerjasama dengan ASEAN.
Kemudian yang kedua adalah kerjasama ekonominya.
Dan yang ketiga adalah counter terorisme.
Itu tiga subtema itu yang ditawarkan atau diusulkan untuk dibahas di dalam pertemuan plenary.
Kalau kita lihat dari laporan yang disampaikan tadi, kerjasamanya adalah kerjasama yang berimbang.
Berimbang dalam artian kerjasama yang hard power, misalnya mengenai masalah legislasi, law enforcement, dan sebagainya.
Tetapi juga ada kerjasama yang sifatnya soft power, dalam artian deradikalisasi, kontraradikalisasi, dan sebagainya.
Jadi kita melihat ada keseimbangan di dalam bidang-bidang kerjasama yang akan dilakukan oleh Australia dan ASEAN untuk counter terorisme.